Ya, pemirsa, Eka Gustiwana, pemrakarsa lagu Di Rumah Aja dalam 42 bahasa daerah sudah bergabung bersama kami sore ini melalui sambungan Skype.
Halo, Mas Aldi, apa kabar? Kabar baik di sini.
Baik, ini suatu langkah yang harus diapresiasi karena di tengah kegiatan di rumah aja, tapi ternyata dengan ide dari Anda ini bisa menyatukan warga dari Sabang sampai Merauke.
Bagaimana bisa diceritakan ide awalnya ini, Mas Eka?
Jadi pada awalnya saya ingin buat lagu di rumah aja sebetulnya, saya nyanyi, tapi saya rasa lebih efektif kalau dinyanyikan dengan bahasa daerah.
Tapi perkaranya saya nggak bisa bahasa daerah semua di seluruh Indonesia.
Jadi akhirnya saya bikin sayembara di sosial media, siapa yang bisa nyanyi di rumah aja pakai bahasa daerah, tolong kirim ke saya videonya.
Akhirnya ada ribuan orang yang mengirimkan video ke saya.
Ribuan orang, tepatnya ada berapa orang Mas Eka yang ikut berpartisipasi dan bagaimana?
Kesulitan dan juga proses penyortiran bahasa-bahasa tersebut itu sendiri sampai bisa menyatukannya dalam satu video?
Dari 1.000 orang kita seleksi jadi 70, kemudian dari 70 mewakili 42 bahasa.
Prosesnya itu kurang lebih seminggu karena sehari itu kita hanya bisa mendengar sekitar 50 atau 60 orang gitu kan kemampuan mendengar kita.
Jadi akhirnya seminggu ya udah.
Terpilih tuh 70 yang terbaik, akhirnya saya edit.
Jadi ya itu perpaduan bahasa daerah.
Oke, Mas Eka, ini kan sudah disaksikan lebih dari 500 ribu kali begitu di channel YouTube Anda.
Apa next yang kemudian Anda akan lakukan?
Apakah akan ada kolaborasi dengan musisi musisi lainnya begitu melakukan hal yang sama atau bagaimana?
Oke, saya rasa selanjutnya saya tetap akan eksplor bahasa daerah tetap.
Mungkin dengan kalimat yang berbeda, bisa jadi seperti pakai masker.
Seperti ya kalimat-kalimat sederhana tapi disampaikan dalam bahasa-bahasa daerah.
Saya rasa orang akan lebih senang menerimanya gitu.
Oke, ada teasernya nggak nih Mas Eka? Kira-kira kalimat sederhana apa saja?
Apalagi nanti akan dibagikan kepada netizen akan disiapkan mungkin oleh para warganet?
Kita lihat kondisi COVID ini sampai di mana.
Pokoknya kalau ini kan di rumah aja.
Saya buat karena banyak yang bandel tetap keluar rumah pada saat sekarang ini.
Akhirnya saya buat seperti ini.
Nanti kita lihat nih apa yang harus kita sampaikan ke teman-teman semua.
Tergantung kondisinya nanti.
Oke, dan pasti ini adalah langkah yang sangat diapresiasi oleh warga Indonesia.
Ini turut mengkampanyekan kegiatan stay at home dengan berbagai kegiatan positif.
Salah satunya tadi memberikan lagu yang simple tapi pesannya sangat tersampaikan.
Terima kasih Mas Eka Gustiwana sudah bergabung bersama kami.
Sore hari ini. Selamat sore.